Hari masih pagi, namun para pedagang di kawasan Tanah Abang.
Sudah diburu waktu untuk segera membereskan dagangan mereka.
Bukan tanpa alasan, mereka tak mau barang dagangannya ludes.
Diangkut petugas Satpol PP yang melakukan penertiban Selasa pagi.
Bahkan mereka yang sedang melayani pelanggan pun terpaksa membatalkan transaksi.
Dan memilih untuk merapikan dagangan mereka.
Raut kepanikan terlihat jelas di wajah para pedagang.
Razia kali ini sengaja dilakukan oleh petugas gabungan dari Kecamatan Tanah Abang.
Kota Administrasi Jakarta Pusat dan Satpol PP.
Lantaran menjamurnya pedagang yang berjualan menggunakan fasilitas umum.
Ini kita giat rutin penyisiran sepanjang Jalan Parudin sampai Jalan Jati Baru.
Ya, untuk pedagang kaki lima ini sebenarnya tidak boleh yang ada di bahu jalan.
Kita suruh ke pojok atau ke dalam untuk.
Meski pedagang terus bermunculan dan kembali menjajakan dagangan saat petugas telah melintas.
Namun razia penertiban PKL akan terus dilakukan mengingat akan masuknya bulan Ramadan.